Papa harus percaya sama itu.
Om Dokter. Hei, jagoan. Gimana tos dulu?
Makasih, Om Dokter.
Om dokter cuma bantu-bantu dikit.
Sekarang Abi yang harus sehat terus ya.
Terus makanan yang banyak, yang sehat-sehat. Boleh?
Kenapa dia marah-marah begitu?
Sampai nuduh-nuduh saya juga.
Bu Retno melakukan itu?
Di depan banyak orang.
Saya nggak tahu kenapa Bu Retno marah-marah begitu.
Ada masalah apa sama dia?
Sampai harus bikin keributan di rumah sakit segala.
beneran nih kamu gak apa apa
Untuk Dokter Fahri.
Harap mendatangi ruangan kepala rumah sakit sekarang juga.
Udah gak apa-apa.
saya ada urusan sebentar ya
Aku mau masalah antara Dewi sama Mama bisa cepat selesai.
Lihat aku kayak ngeliat hantu aja.
Aku pikir kamu udah pergi.
Emangnya kalau aku belum pergi kenapa?
Selama aku tinggal di sini, aku udah menjadi suami dan bapak yang baik.
Aku gak pernah ninggalin tanggung jawab aku.
Jadi kamu tuh gak punya hak untuk memperlakukan aku.
Selayaknya itu aku tawanan perang kamu.
Pernah nih, Nis, ada yang nanya sama aku.
Kenapa aku takut banget sama kamu?
Takut kehilangan harta kamu?
Atau saking cintanya aku sama kamu.
Tapi sekarang aku sadar.
Bukan karena kedua alasan itu.
Dan buat aku, kamu itu cuma anak manja yang bisanya nikmatin harta keluarga kamu.
Selama ini aku yang kerja keras sama Bayu.
Jadi kamu salah kalau misalkan kamu yang ngangkat derajat aku.
Jadi sebaiknya kamu mulai memperlakukan aku selayaknya aku suami kamu.
Daripada nanti kamu menyesal.
Saya mendapat laporan dari Bu Retno tentang perilaku Anda yang tidak pantas.
Maaf Bapak, tapi ya perilaku tidak pantas seperti apa?

Sudah berselingkuh dengan menantunya.
Ini serius dong.
Saya tidak bercanda.
Anda kan tahu, profesi dokter tidak boleh dipermainkan.
Itu melanggar kode etik dan bisa merusak citra rumah sakit kita.
Saya minta maaf, Bapak.
Saya tertawa di sini bukan karena saya menyepelekan masalah ini, Bapak.
Tapi Bu Retno itu salah paham tentang hubungan saya sama Bu Dewi menantunya.
Hubungan kami cuma sebatas dokter dan wali.
Dan saya juga serius, Bapak.
Saya tidak mau masalah ini menjadi sebuah masalah yang besar.
Karena saya tahu sifat masalah ini bisa seperti itu.
Dr. Fahri, saya sangat mengenal Anda.
Secara pribadi saya percaya.
Tapi opini pribadi saya tidak berlaku di sini.
Ini bisa menjadi citra buruk yang merusak nama baik rumah sakit kita.
Menurut Bu Retno, yang tidak wajar adalah Anda akrab sekali dengan menantunya. Ya.
Bapak saya harus akrab.
Karena anak yang diasuh sama Bu Dewi itu pasien saya dari balita.
Bahkan sebelum saya kenal sama Bu Dewi.
Bapak kalau tidak percaya silahkan cek riwayat pasien atas nama Abimanyu.
Jadi semua itu tidak benar.
Dan kalau emang benar Bu Retno punya bukti, ya silakan tunjukkan pada saya.

Saya akan meninggalkan semua ini, Bapak.
Saya dari saya masuk ke rumah sakit ini, Bapak.
Dari sejak saya menjadi seorang dokter.
Saya mendedikasikan hidup saya untuk pasien saya.
Dan juga rumah sakit ini, Bapak.
Jadi nggak mungkin saya melakukan apa pun untuk merusak itu.
Papa harus percaya sama itu.
Acidofilianya aja ditambahin.
Makasih, Om Dokter.
Om dokter cuma bantu bantu dikit.
Sekarang Abi yang harus sehat terus ya.
Terus makanan yang banyak, yang sehat-sehat.
Dibawakan.
Dokter baik baik aja kan, Dok?
Dokter dipanggil gara-gara insiden yang tadi ya?
Saya bener-bener minta maaf banget.
Saya nggak tahu kenapa Bu Retno bisa seperti itu.
Apa mungkin karena dokter akrab sama saya dan Abi?
Jadi dia salah paham.
Udah.
Kamu gak usah pikirin hal itu.
Emang salah paham aja, udah.
amit dulu sama om dokter
Om dokter, makasih om dokter.
Om dokter baik banget kayak Om Bayu.
Abaikan kata hati.
Ku harus jujur pada hatiku.
Kau dan
Ku tak bisa bersama.
Bagai syair lagu tak berirama.
Selamat tinggal kenangan denganmu.
Tapi.
Dokter tetap ketemu aku dan Tante Dewi kan?
Tak bisa bersama.
Bagai syair lagu tak beri.
Udah pasti dong.
Kalau Abi itu benar-benar sembuh.
Dan Abi sama Tante Dewi pasti akan balik ke rumah sakit untuk kontrol kan?
Maaf aku nggak bisa nganterin.
Soalnya ada pasien yang nungguin.
Oh, nggak apa-apa dok.
Malah selama ini kita udah terlalu banyak ngerepotin dokter.
Udah gak apa-apa, gak ada masalah.
Oh ya, besok jangan lupa ya.
Akan ada perawat yang datang menjaga Abi di rumah.
Untuk mastiin keadaannya stabil.
Ya. Baik, Dok. Oke.
Yaudah, yuk. Salim dulu.
Yuk, hati-hati di jalan ya.
Dewi itu emang perempuan gak tahu diuntung.
Kelihatannya aja baik.
Padahal hatinya busuk.
TV-nya keras banget.
Dasar anak nggak tahu aturan.
Berapa kali Oma udah bilang sama kamu?
Kalau setel TV itu jangan keras-keras.
saya mau ke rumah
Mainannya berantakan di mana-mana.
Bisa gak sih?
Kamu gak manja dan beresin mainannya?
Atau harus Bibi juga yang beresin?
Oma ngeliat kotak mainannya nggak?
Kok malah tanya Oma?
Kamu tuh ya bener-bener ya.
Kamu tuh kalau main jangan semuanya dikeluarin.
Waktu itu Oma jatuh gara-gara keinjek mainan kamu.
Sampai jumpa.